Ya, kita beralih ke informasi lain, Lady, tentang kasus perebutan kantor DPP P3.
Ketua Umum P3 versi Muktamar Jakarta, Jan Faridz, mengaku tak akan menyerahkan kantor DPP P3 kepada kubu Romi.
Jan mengklaim tanah dan gedung yang telah diwakafkan tersebut adalah miliknya.
Jen juga berharap kubu Romi menghormati proses hukum yang tengah ditangani Mahkamah Agung sehingga upaya pendudukan paksa kantor DPP tidak lagi terjadi.
4 hari pasca penyerangan kantor DPP P3 di Jalan Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat, Ketua Umum P3 versi Muktamar Jakarta, Djan Faridz, akhirnya mendatangi markasnya.
Dengan pembukaan jalur oleh massa simpatisannya yang selama ini menjaga kantor DPP dari aksi penyerangan susulan, Yan pun langsung meluapkan keluh kesahnya tentang dualisme kepemimpinan yang berbuntut pada gesekan.
Yan berharap semua pihak terutama kubu Romi bisa menghormati proses hukum yang saat ini tengah ditangani Mahkamah Agung dalam.
Pengajuan peninjauan kembali atau PK. Ian mengklaim memiliki tanah dan bangunan kantor DPP P3 yang telah diwakafkan dan tak akan menyerahkan kantor tersebut kepada kubu Romi.
Dirinya akan terus menempatkan simpatisannya untuk menjaga lokasi dari ancaman pendudukan paksa atau penyerangan susulan.

Akan bertindak di luar kendali. Isu kependudukan kantor PP P3 itu menguat seiring dengan Mukernas P3 di kawasan Ancol, Jakarta.
Namun hingga kini P3 kubu Romi menyatakan tidak ada perintah kepada kadernya untuk melakukan pengambil alihan.
Meski demikian, mereka memang meminta polisi agar melakukan pengosongan karena mereka merasa yang paling berhak menggunakan kantor tersebut.
Sesuai putusan PK Mahkamah Agung, P3 kubu Romi sendiri mengaku sudah menawarkan islah, namun belum ditanggapi oleh Djan Faridz.
Sejak Lebaran itu kan waktu Lebaran itu kan datang ke rumah ketua umum, datang ke rumah sekjen, itu akar rumput ya, kader.
Bahkan Pak Romi dan saya ini dimarahin, marahnya itu begini, Pak Ketum, Pak Sekjen, kalau Anda berdua tidak bisa ya mengambil kantor DPP, biar kami yang menyelesaikan.